Itu? Hmm? Suara mana? Aku nggak dengar ada suara apa-apa.
Suara apa itu, Kak?
Tolong keluarkan saya dari sini.
Saya nggak akan mengganggu kehidupan.
Saya akan maafin.
Pergi jauh dari sini, Mbak.
Semua udah terlambat.
Semua tuh terlambat.
Tapi Papa akan tetap cari kamu dan anak kamu.
Tapi tenang aja.
Aku nggak akan pernah tinggal diam.
Aku akan terus kejar kamu dan memastikan kamu tuh hancur.
Mbak, saya mohon.

Dan sampai sekarang keluarganya masih mencari dia.
Di mana Kak Vino sekarang?
Bayi yang usianya masih 6 bulan.
Kok jadi gini sih, Ma?
Alia kehilangan bayi sialan itu, Di.
Vino sangat dirindukan oleh keluarganya.
Kalau Anda pernah melihat atau memiliki informasi tentang keberadaan anak tak berdosa ini,
Anda bisa langsung menghubungi redaksi kami.
Jangan biarkan keluarganya Vino terus berduka.
Dan jangan biarkan Vino terpisah dari kasih sayang keluarganya.
Kami dari pihak TV News berharap bahwa akan ada sedikit petunjuk akan keberadaan Vino dari Anda semua.
Orang yang gak ada hubungan keluarga aja dengan senang hati membantu ya.
Alia itu memang hebat loh.
gak seperti perempuan itu
Masuk dari belakang.
Sejak kapan sih, Mah, Mita nusuk kita di belakang?
Kayaknya nggak pernah deh.
Sejak dia menikah sama Arvino.
Ya itu salah siapa, Ma?
Itu bukan salah Mita, tapi salah kita semua.
Pikir kalau papa dan mama nggak ngelarang hubungan mereka,
Aku yakin Kak Arvino masih hidup sampai sekarang.
Kok kamu seperti menyudutkan Mama?
Aku percuma juga menyudutkan mama kek, menyalahkan mama kek.
Arvino nggak akan pernah hidup lagi.
Udah deh, kita jadikan saat ini adalah saat introspeksi diri, ya.
Supaya kita semua nggak asal nuduh sana, nuduh sini.
Cukup, cukup, cukup. Cukup.
Lebih baik kita fokus untuk menemukan Vino.
Daripada ribut sendiri.
Harusnya si Upik Abu itu nggak usah aku kasih makan.
Aduh, jadi tambah tenaga.
Suara apa itu?
Suara mana? Aku nggak dengar ada suara apa-apa. Pa, tolong buka pintunya, Pa!
Banyak.
jawab yang jujur kak
Tolong buka pintunya, aku harus cari Vino.
Ya ampun, Mita.
Mit, kamu dikurung dari kapan, Mit, di sini, Mit?
Mil, kamu harus tolong aku, Mil. Aku harus cari Vino.

Bisa-bisanya kalian bertindak sekeji ini.
Mama dan kakak ini udah gila atau apa ya?
Mita pakai dikurung segala, emang dia tuh binatang.
Yaudah, kita lihat ke atas yuk.
Didi, kan udah dibilang.
Gitu aja nggak becus.
Mah, daripada nyalahin aku terus, mendingan bunuh aja aku sekalian.
Semua kesalahan limpahinnya ke
Sedangkan Vino ada di luar sana.
Dia kelaparan, kedinginan, dan entah apa yang terjadi sama dia.
Aku tahu kamu susah tenang, tapi panik ini nggak akan menyelesaikan.
Kamu tenang.
Mungkin.
Aku nggak bisa ngerasain kesedihan dan kecemasan.

tapi aku bisa tau
Karena Vino adalah keponakan aku juga.
Dan aku yakin Vino pasti akan dilindungi Tuhan dan dia akan kembali kok, Mit.
Kami juga tidak tinggal diam.
Dia.

Bahkan foto Vino sudah tampil di televisi.
Jadi sebentar lagi kita pasti akan tahu keberadaan Vino.
Sekarang kamu istirahat ya.
Apa Vino bisa ketemu dengan cara seperti itu?
Ya, kamu tenang, kamu tenang.
Serahkan saja kepada Tuhan ya.
Sekarang kamu istirahat dulu ya.
Simpan energi kamu untuk besok.
Mudah-mudahan besok kita dapat petunjuk di mana Vino.
Dan aku yakin kok.
Kita pasti akan menemukan Vino.